Di kerajaan Saibera yang jauh, hiduplah putri bernama Mel dan adiknya Pangeran Ethan.
Saat orang tua mereka memerintah wilayah lain, Ethan dan Mel bertanggung jawab atas kerajaan terkomputerisasi dengan keremajaan dan pengetahuan teknologi mereka.
Panel jendela ledku tidak berfungsi.
Oh, Ethan bisa bantu?
Asisten Robert, putuskan sambungan panel dari WiFi dan riset pabrik. Itu akan membantu.
Tentu, Yang Mulia.
Putri Mel adalah gadis yang bertanggung jawab, dan Pangeran Ethan selalu asik dengan video game.
Level terakhir dan aku akan pindah ke perak.
Ethan melewatkan pertemuan keluarga, tugas, dan makanan.
Semuanya hanya untuk game. Semua orang khawatir dengan kecanduan Ethan.
Hingga suatu hari, Putri Mel datang ke ruang tamu.
Ethan, kau bolos kuliah 4 hari berturut-turut.
Bicaranya nanti saja, aku sedang di level bonus.
Tidak, aku lelah terus melakukannya sendiri di sini.
Ethan terlalu asik untuk menjawab.
Putri Mel merebut joystick dari tangan Ethan.
Dan saat Mel hendak mematikan gamenya, Ethan yang berada tepat di belakangnya melakukan kesalahan dan menghilang.
Ethan tidak ke mana-mana sampai dia menyelesaikan permainannya.
Mel tidak percaya.
Pangeran Ethan ada di dalam televisi.
Sementara penyihir itu menyanderanya.
Ethan, kau jangan khawatir. Aku akan mencari tahu.
Sampai saat itu adikmu adalah milikku.
Penyihir dan Ethan menghilang. Lalu satu level terisi.
Ethan di penjara. Lawan monster Trigo untuk membebaskannya. Apa kau bisa?
Dia mempelajari kontrolnya dengan cepat melalui tutorial.
Dan memulai gamenya.
Oh, jadi anak buahnya dulu.
Mel mengalahkan anak buahnya.
Dan mencapai monster Tringo.
Mel bertarung dan mengalahkan monster Tringo dengan kemenangan.
Dia mengambil kunci dari leher monster itu.
Dan melompat untuk membuka kunci Ethan dari sangkar.
Ya, tidak pernah semudah ini.
Sebab Ethan diculik oleh naga terbang.
Naga itu menghembuskan api yang mengurangi nyawanya.
Sayang sekali, kau dekat dengan Ethan dan naga sialan itu.
Sekarang lawan aku atau kau kutawan selamanya.
Oh, aku harus apa dengan nyawaku yang rendah?
Mel melihat sekeliling peta dan berteleportasi ke restoran yang dia temukan.
Baru di sini?
Iya, aku sedang mencari adikku.
Oh, kau pasti sudah melawan naga itu.
Aku akan membuatkanmu nasi goreng untuk meningkatkan kesehatanmu.
Iya, tentu.
nif membawakan mel makanan lezat
Nif.
oh ini adalah nasi goreng
Saat dia makan, mereka berbicara.
Jadi, di mana terakhir kali kau melihat adikmu?
Aku melihatnya diculik oleh seekor naga.
Ya ampun, apa tidak aman?
Tidak ada yang aman di sini sejak penyihir mengambil alih.
Lihat aku adalah seorang pejuang dengan kekuatan magis.
Sekarang aku menjalankan restoran untuk menyembuhkan orang.
Dan apa yang terjadi dengan kekuatanmu?
Sang penyihir mengambilnya.
Dia mengaku sebagai pencipta negeri ini.
Dia hanyalah sebuah kesalahan eksperimental.
Sang penyihir adalah subjek bagi para ilmuwan yang ingin menciptakan seorang pahlawan.
Namun gagal, dan dia menjadi seseorang yang menyerap emosi.
Dia menyerap kesedihan semua orang.
Itu menenangkan dunia tapi membuatnya gila.
Akhirnya, dia menyalurkan daya serapnya ke dalam kekuatan mencuri.
Dan sekarang dialah orang yang paling berkuasa.
Itu kisah asal-usul penjahat yang mencekam.
Jadi, bagaimana kita bisa mendapatkannya?
Kau harus melawan Raja Naga.
Tapi sepertinya peringkatmu tidak cukup.
Kau harus bermain lebih banyak, menjalankan misi sampingan.
Dan membantu orang-orang di kota.
Wow, semua hanya untuk melawan naga?
Ya, jika kau tidak melakukan ini, kau tidak akan mendapatkan kunci mistik untuk membuka kerajaan naga.
Sekarang ini shawl dan cermin.
Ini akan berguna di masa depan.
Terima kasih, Nif.
Kau sangat membantu.
untuk itulah aku berharap
Untuk itulah aku diprogram.
Tingkat berikutnya dimuat.
Di sela-sela itu, Mel berpikir.
Aku harus memasuki permainan.
Biar aku ingat apa yang kulakukan hari itu.
Mel mencoba apa yang dia lakukan terakhir kali dan shush.
Angin meniup di sekitar dia dan lalu dia ada di dalam game.
Hah? Aku melakukannya?
Saatnya melakukan misi sampingan dalam game.
Menangkan kompetisi memasak tahunan.
Bantu Carla mengirim surat cinta?
Kalahkan penjaga untuk mendapatkan mutiara mistik.
Hanya tugas, mudah sekali.
Dan kau adalah?
Aku Timmy dan aku di sini untuk misi juga.
Mari kita lakukan ini bersama-sama.
Ya, ini akan memberi kita poin bonus.
Timmy dan Mel tiba di tempat kompetisi memasak tahunan.
Selamat datang di festival memasak tahunan.
Bawa bawang merah dan jagung sebentar lagi.
Waktumu dimulai sekarang.
Jadi apa yang aku lakukan?
Teleportasi ke pertanian.
Pergi ke pertanian dan dapatkan jagung. Aku akan dapatkan bawang.
Aku tahu, aku hanya ingin menakutimu.
Mel berteleportasi ke pertanian, tapi dia tidak menemukan jagung.
Mel dengan lensa menyala menangkap para bandit dengan cepat dan mengumpulkan semua jagung.
Dia berteleportasi kembali ke kompetisi, mengejutkan Timmy.
Kau menyelesaikan misi dalam 30 detik? Aku memang pro.
Putri Mel dan Timmy membuat hidangan sesuai instruksi dan memenangkan kompetisi.
Mereka dihadiahi kristal.
Mereka juga menyelesaikan misi lainnya.
Dan memperoleh kunci mistik dan ramuan ajaib untuk membuka kerajaan naga.
Untuk apa ramuan ini? Mungkin untuk naga itu.
Putri Mel dan Timmy memasuki kerajaan naga.
Naga itu tidur di sana dengan damai.
Aku tidak ingin membangunkan naga yang tidur.
Sayangnya, membangunkannya adalah bagian dari level tersebut.
aku akan membangunkannya
aku akan membangunkannya
aku akan membangunkannya
Dan saat Timmy mencoba membangunkan naga itu.
Naga itu sudah bangun dan mengeluarkan api.
Wow, aku bahkan tidak menyentuhnya.
Mereka melawan naga itu.
Tiba-tiba, Mel menyadari sesuatu.
Ada panah di tubuhnya.
Sungguh, gunakan ramuan itu saat kau melawannya.
Mel menggunakan ramuan itu dan naga.
Begitu terang sampai dia berubah menjadi pria tampan.
Yang mulia, kau sudah berada di sini selama ini?
Aku yakin itu ulah penyihir.
Ya, aku juga kehilangan sebagian kekuatanku.
Aku mencari orang yang bisa melawannya.
Banyak yang datang ke sini dan ketakutan.
Tapi kalian berdua berani.
Apakah ini berarti kita akan pergi ke tukang sihir?
Ya, kau benar.
Alex menggunakan sihir untuk meningkatkan peringkat Timmy dan Putri Mel.
Ethan, aku datang.
Jadi kita harus ke mana?
Ke lampu ajaib di toko barang antik.
Di sanalah dia tinggal.
Kupikir dia menaklukkan kerajaanmu.
Tidak, dia tinggal di lampu ajaib itu sejak lama.
Kau harus menyelinap masuk, tapi hati-hati, dia penipu.
Jika kau gagal di level ini, kau harus memulai kembali.

Aku yakin kami akan baik-baik saja, Yang Mulia.
Putri Mel dan Timmy sampai di toko barang antik.
Mereka menyelinap masuk dengan hati-hati.
Lampu ajaib memiliki puzzle geser untuk dimasuki.
Karena Mel pandai teka-teki.
Dia memecahkannya dan mereka masuk.
Ke kerajaan bertuah.
Oh, lihat adikmu.
Mel, keluarkan aku dari sini.
Aku datang, Ethan.
Kalian berdua sangat tidak sabar.
Musik adalah tentang waktu.
Mel, mundurlah, aku punya ini.
Tentu saja, Timmy. Selamatkan sang putri karena kau adalah kesatrianya gadis dalam kesusahan.
Lakukan dengan cepat, penyihir.
Baiklah, kalau kau ingin cepat, kalau begitu hafalkan ini.
Penyihir itu memainkan musik bertempo cepat.
Dan ubinnya menyala di setiap nada.
Tapi itu terlalu cepat untuk diingat Timmy dan Mel.
Ya ampun, bagaimana kau akan melakukannya?
Ayo, waktu terus berjalan.
Timmy melompati ubin.
Semuanya benar, kecuali dua nada terakhir.
Ubinnya pecah dan dia jatuh.
Namun, dia kembali.
Kehilangan satu nyawa dengan dua nyawa tersisa.
Aku bisa melakukannya.
Timmy mencoba lagi.
Gagal lagi dan kini hanya memiliki satu nyawa tersisa.
Timmy mulai lagi dan gagal.
Sekarang kau tidak punya cara untuk menghidupkannya kembali.
Tentu saja aku punya.
Pergi jauh-jauh ke pilar leluhur untuk mendapatkan ramuan penyembuh.
Kau punya semenit, waktunya sudah ditentukan.
Mel berteleportasi dengan cepat ke pilar leluhur.
Jadi, dia mengenakan syal pemberian Nif.
Mel berjalan melewati salju dan akhirnya mencapai pilar.
Dia menginginkan ramuan penyembuh dan ramuan itu muncul.
Menambahkannya ke tab Timmy, dan voila!
Mel kembali ke permainan penyihir.
Mereka masih punya waktu 30 detik tersisa.
Sang penyihir merasa terancam.
Oke, aku mainkan lagunya sekali lagi.
Lagu itu diputar.
Mel melompat ke ubin secara berurutan.
Dan akhirnya melakukan dengan benar yang membuka kunci Ethan.
Mel, terima kasih sudah menjemputku.
mel terima kasih sudah menjemputku
Akan kuantar kau pulang secepatnya.
Konyol, aku suka di sini. Aku akan tinggal di sini.
Ada apa denganmu, Ethan?
Kau adalah musuh terburukku, sekarang lawan aku.
Mel menyadari bahwa itu bukanlah Ethan.
Melainkan penyihir jahat.
Tunjukkan wujud aslimu dan aku akan bertarung.
Ini wujud asliku.
Baiklah, mari kita lihat.
Mel mengeluarkan cermin dan menunjukkannya ke wajahnya.
Cerminnya menyala dan Ethan tidak tahan dengan cahayanya.
Singkirkan sinar matahari yang mengganggu ini dariku.
Tidak sampai aku mendapatkan adikku.
Maafkan aku, pemilik cermin.
Adikmu di atas.
Biarkan aku pergi dengan lampuku.
Dapatkan dia dan pergi.
Terjadi gempa bumi dan kerajaan kecil penyihir itu runtuh.
Mel dan Timmy berlari ke atas dan menjemput Ethan.
Cepat pergi ke pohon roh sebelum semuanya hancur.
Ketiganya menuju ke pohon dan teleportasi keluar dari lampu.
Saat mereka terengah-engah, mereka melihat lampu terbang.
Aku tidak percaya kau melakukan ini, Mel.
Kau mengalahkan penyihir yang tak terkalahkan.
Ya, dua orang lebih baik daripada satu kru.
Terima kasih untuk Timmy.
Dan imbalannya lumayan besar.
Namun yang terpenting, ini membantu mereka kembali ke dunia nyata.
Dah, Timmy, tetap berhubungan ya.
Aku minta maaf atas segalanya, Mel.
Aku akan menjadi anak yang lebih baik.
Seharusnya aku tidak bersikap keras padamu.
Aku agak suka bermain game sekarang.
Sekarang kita adalah saudara gamer.
Dan begitulah cara Putri Mel menyelamatkan Pangeran Ethan dari game.
Banyak hal berubah saat mereka saling memahami satu sama lain.
Yang merupakan aspek yang sangat penting dalam setiap hubungan.
Pangeran Ethan membantu rakyat kerajaan bersama Mel.
Mengerjakan tugasnya dan belajar dengan kiat.
Sore harinya, keduanya bermain video game dan bertemu Timmy juga.